Gak mungkin aku mau mencelakai mama dengan sengaja.
Kamu tahu di dalamnya ada Abi.
Abi ikut celaka sekarang.
Pasti sampai sekarang kamu masih benci kan sama Mama?
Makanya kamu merencanakan ini semua biar mamaku celaka.
Udah deh, gak usah acting segala.
Ibu nggak diizinkan masuk di ruang.
Suster, di dalam ada mama saya.
Saya mau tahu kondisi mama saya bagaimana.
Ibu harap sabar.
Kalau kondisi orang-orang yang bersama Ibu Retno.
Mereka alhamdulillah nggak terlalu parah.
Saya nggak peduli sama mereka, yang saya peduli mama saya.
Abi baik-baik aja kan?
Oh, kondisinya baik-baik saja.
Kalau begitu saya permisi dulu ya.
Bukan urusan kamu.
Apalagi Abi, mana aku tahu.
Aku cuma mau tahu kondisi mama.

Korban kecelakaan?
Pak Oding dan Abi ada di ruang UGD.
Bu, di sebelah sana.
Mereka di satu ruangan yang sama.
Baik, terima kasih, Sus.
Gak usah pura-pura panik, Nisa.
Gak suka kan sama Mama Retno.
Kalau sampai.
jadi that's okay
Reva.
Menuduh aku.
Pelakunya.
Bang Odi, Abi. Ali nggak apa-apa sayang ya. Nggak ada yang.
Abi gak apa-apa, Tante.
Ya Allah, Tante khawatir sekali sama Abi.
Sus, Bang Oding gimana keadaannya?
Pak Oding dan Abi baik-baik aja, Bu, keadaannya.
Hari ini juga udah bisa pulang.
Iya, Bu, saya nggak kenapa-napa, Bu.
Cuman ini luka bekas kejedotnya aja.
Masih sakit, perih.
Ini nggak sakit juga.
Gak ada yang sakit.
Abi baik-baik aja, Reva.
Abi, Mama Reva khawatir sekali tadi.
Dia panik waktu dengar Abi kecelakaan.
Abi salam ya sama Mama Reva ya.
Pak Fahri, saya sama Bu Retno dan Abi mengalami kecelakaan. Sekarang di Rumah Sakit Harapan Keluarga.
Pasien sudah setuju untuk berobat sama profesor.
Nanti saya lengkapin semua berkas-berkas mediknya.
Semua rekap mediknya nanti saya beresin.
Nanti saya akan bikin appointment secepatnya sama profesor ya.
Bu Retno sama Abi kecelakaan.
Udah, saya harus ke sana sekarang.
Tunggu sebentar, sayang.
Dokter, bagaimana keadaan mama saya?
Dan belum sadarkan diri.
Ibu baik-baik saja?
Tante Dewi tinggal sebentar ya.
Tante Dewi belum lihat keadaan Oma.
Terus Abi sama siapa?
Tante jangan tinggalin Abi ya.
Tante juga sebentar aja.
Tante mau lihat keadaan Oma.
Di sini ditemenin dulu sama Mama Reva ya.
Tolong jagain Abi dulu di sini.
Saya mau lihat keadaan mama.
Sebaiknya kamu yang di sini biar aku yang ngecek.
Kondisinya Mama.
Iya.
ada yang perlu saya bantu pak
ya kalau bisa mau tanyain ibu
Bu Retno sekarang ada di ruang
Ibu jangan khawatir.
Kami tim dokter akan berusaha semaksimal mungkin.
Menangani Ibu Retno.
Ini bencana buat aku.
Kalau sampai mama kenapa-napa.
Kalau Mama Retno sakit begini.
Gimana bisa aku keruk hartanya?
Yang ada malah nanti bakal nyusahin aku.
Sebaiknya aku pergi.
Dan ini kenapa semua menjadi kacau sih?
Aku yakin Nisa pasti akan sok berkuasa nantinya.
Aku harus melakukan sesuatu.
Gimana keadaan Bu Retno?
Ngapain Anda ke sini?
Kamu itu bukan siapa-siapanya.
Jadi ngapain saya kasih informasi?
Masih ke Anda.
Kalau Bu Nisa tidak mau kasih informasi.
Dewi pasti akan jawab.
Sama Oma kecelakaan ya?
Tapi Cherry tenang aja ya.
Papa yakin Oma sama Abi pasti akan baik-baik aja.
Bu Nisa, Dewi di mana?
Sekarang Anda nanyain Dewi.
Oh, Anda mau membuktikannya?
Kalau Anda itu pacarnya Dewi.
Tapi sepertinya Dewi akan senang.
Pacarnya ada di sini sekarang.
Tapi mereka itu bukan urusan saya.
Jadi saya nggak tahu di mana mereka berada.
Aku yang menyebabkan mama dan anak itu celaka.
Aku tadi bener-bener.
Gak bisa denger apa kata dokter.
Udah, kamu tenang aja.
Mama pasti akan baik-baik aja.
Kamu tanya keadaan mama saya bagaimana?
Kamu mau tahu?
Gak usah sok kaget kamu.
Seneng kan kamu?
Karena kamu yang sudah.
Merencanakan ini semua.
Kamu tenang aja.
Udah, kamu jangan emosi kayak begini dong.
Aku nggak tahu apa-apa.
Gak mungkin aku mau mencelakai mama dengan sengaja.
Di dalamnya ada Abi.
Abi ikut celaka sekarang.
Pasti sampai sekarang kamu masih benci kan sama Mama?
Makanya kamu merencanakan ini semua.
Biar mamaku celaka.
Gak usah acting segala.